Sama dengan 1000 tahun di kehidupan dunia.
Oleh karena itu, sedulur-sedulur, saya mengajak, marilah kita manfaatkan waktu dan usia kita yang tersisa.
Untuk sama-sama berlomba mengumpulkan amal ibadah dan perbuatan baik lainnya.
Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan.
Mau apa lagi kalian?
Jangan-jangan kalian ingin membuat onar lagi ya?
Aku akan membalaskan kekalahanku kemarin.
Mardika, jangan bikin gara-gara.
Ingat pesan paman tadi.
Kamu sih suka iseng.
Kalian berdua ini tuh payah berteman tapi tidak bersahabat.
Teman macam apa itu?
Apa yang terjadi? Di mana Mahardika?
Mahardika berbuat onar di pesantren Arimbi.
Sekarang dia ditahan oleh.
Kamu tidak apa-apa?
Aku tidak apa-apa.
Sepertinya dia Mardian.
Ardian, siapa dia?
Sembara, kamu tidak mengenal Mardian.
Dia itu sainganmu.
Aku mau dikawin paksa sama dia.
Tapi aku minggat.
Karena aku mencintaimu, Sembara.
Aku yang lupa.
Mungkin kamu salah lihat.
Siapa tadi kamu bilang?
Iya, itu bukan Mardian.
Itu cuma pelayan, tukang masak.
Bara, kamu yakin, Bara?
Rumahnya Tuan Ado Peter di sini?
Kamu lihat suasananya.
Sepi, Bara. Seram.
Tidak ada satupun rumah warga ya di sini.
Oh, atau jangan-jangan.
Orang tadi menyesatkan kita, Bara.
Sir, kita sudah jalan sesuai dengan petunjuk Kisanak tadi.
Dia tidak mungkin membohongi kita.
Lagian, kita sudah biasa melewati hutan dan tempat.
Tapi tempat ini jauh lebih seram.
Aku takut, Bara.
Kamu kan memang penakut.
Siapa yang suka takut?
Aku sesekali saja takutnya.
Kamu salah besar kalau bilang aku pengecut, penakut.
Aduh, aduh, bara, bara, bara, bara, aduh, bara, bara.
Sarah. Tunggu!
aduh aduh aduh aduh
Aduh.
Kisanak, jangan, jangan. Bangun, Kisanak.
Kisanak pantas untuk mendapatkan.
Karena Kisanak telah menyelamatkan nyawa saya.
Apalah jadinya saya kalau tanpa pertolongan Kisanak.
Mungkin saya telah mati.
Kisanak, saya hanya melakukan yang seharusnya dilakukan.
Terima kasih. Terima kasih, Kisanak.
Saya tidak tahu harus membayar Kisanak dengan apa.
Kisanak tidak harus membayar apa-apa.
Pulanglah, keluarga Kisanak pasti menunggu.
Kami ingin melanjutkan perjalanan kami.
Baiklah Kisanak. Tapi kalau saya boleh tahu, Kisanak hendak ke mana?
Kami ingin ke rumah Tuan Adolf Peter.
Jangan Kisanak. Kisanak jangan pernah ke sana.
Karena rumah itu tidak pantas untuk disinggahi.
Bahkan warga kampung sini tidak ada satupun yang berani untuk ke sana.

bahkan warga kampung sini tidak ada satupun yang berani untuk kesana
Aku.
Sejak awal tujuan kami memang mau ke sana.
Terima kasih Kisanak sudah memperingatkan kami.
Aduh, kamu tuh ya hobinya menantang maut.
Rupanya kamu sudah bangun.
Rupanya kamu anak siluman ular.
Kamu.
aduh kamu sudah bangun
aduh kamu sudah bangun
rupanya kamu sudah bangun
aduh kamu sudah bangun
aduh kamu sudah bangun